Pasca terbitnya peraturan Kementerian Perhubungan yang melarang penumpang.
Membawa powerbank berdaya besar ke dalam pesawat.
Petugas Bandara Juanda Surabaya mulai melakukan razia.
Satu persatu powerbank bawaan penumpang diperiksa dan diamankan petugas.
Terbitnya surat edaran Kementerian Perhubungan tentang bahaya powerbank.
Yang melebihi kapasitas di dalam pesawat.
Petugas Bandara Internasional Juanda Surabaya Selasa siang.
Mulai memperketat barang bawaan para calon penumpang.
Selain merazia barang terlarang menggunakan scanner X-ray.
Petugas juga tak segan menyita powerbank milik para calon penumpang.
Yang dianggap melebihi kapasitas.
Dalam surat edaran tersebut,
Dinyatakan powerbank yang mempunyai kapasitas di bawah 100 Wh atau watt hour.
Dapat dibawa ke dalam bagasi kabin.
Namun untuk powerbank dengan kapasitas lebih dari 160 watt hour.
Sama sekali dilarang dalam penerbangan. Untuk.

Kami petugas di lapangan biasanya menyarankan.
Jika masih ada penumpang, keluarga penumpang yang mengantar di dalam bandara.
Bisa dititipkan pada keluarga pengantar.
Namun jika sudah tidak ada pengantar yang di bandara,
Powerbank itu bisa dititipkan sementara di petugas Apsek dengan berita acara.
Animo penggunaan powerbank untuk para penumpang masih cukup tinggi.
Para penumpang tak khawatir membawa powerbank ke dalam pesawat.
Asal sesuai ketentuan dan mesin telah dimatikan.
Selain melakukan razia,
Pihak Bandara Internasional Juanda Surabaya.
Juga terus melakukan sosialisasi dengan memasang imbauan.
Melalui banner dan poster.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.